yang penting kita tahu dia berada di mana

pemikirnya sudah terpendulikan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

jadi kita mendukung semuanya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
walaupun salah satu mempelai tidak hadir dirawat di rumah sakit karena covid gitu pak ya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

Dan kami tadi juga menghadiri di sana, menyaksikan bahwa mereka dilangsungkan pernikahan.